Ini yang kita cari, Ren.
Pak, tolong kirim foto ini ke nomor saya ya, Pak ya.
Kita masih bisa pakai penerbangan yang tadi.
Kalau Bapak tidak mendapatkan pekerjaan, Bapak bisa kerja di kantor saya nanti.
Nggak bisa aku buka, Pak.
Gak bisa kebuka.
Dan saya install baru lagi aplikasinya.
Jadi saya lupa kode sandinya, Pak.
Aduh, gimana ya?
Bapak nggak ingat sama sekali kode sandinya apa?
Saya tanya ke istri saya dulu ya, Pak.
Nomor siapa ya?
Ini siapa ya?
Ini Bapak, Bu?
Oh iya Pak, ada apa?
Kode sandi Bapak lapbooknya.
Ya itu, Bapak juga lupa, Bu.
Coba deh tanggal lahir Bapak coba.

Bapak coba ya, Bu.
bapak coba ya bapak coba
bapak coba ya bapak coba
Gak bisa.
Bu.

Coba kalau tanggal lahir ibu gimana?
Gak bisa juga, Bu.
Sama, Bu.
Gak bisa juga.
Tunggu sebentar, Pak.
Kayaknya waktu terakhir itu Bapak ganti sandinya.
Dengan tanggal terakhir Bapak kerja di.
Ibu tahu nggak?
Tanggalnya ibu lupa, Pak.
Terima kasih ya, Bu.
Oh ya udah, iya Pak.
Terakhir tanggal saya kerja di klaster Nirwana, Pak.
Terakhir Bapak kerja di Klaten Nirwana.
Adik saya itu dibunuh tanggal 21 Februari 2017.
Nah itu besoknya saya dipecat, Pak.
Berarti tanggal 22 Februari, Pak.
Pak, bisa masuk, Pak.
Masuk ke akun saya, Pak.
Coba cari, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Ini fotonya kan lama banget.
Pasti tenggelam di bawah nih, Pak.
Mana ya yang 4 tahun lalu?
Bantu saya beresin gudang, Kin.
Mas, bisa cari temen yang lain nggak? Atau masnya sendiri?
Buat Bapak, kerjain sendiri ya.
Baik, Pak. Makasih, Pak. Ya.
Terus cari, Pak.
Bentar, Pak, bentar, Pak.
Ini yang kita cari, Ren.
Pak, tolong kirim foto ini ke nomor saya.
Ren, kamu tolong telepon taksi online. Kita masih bisa pakai penerbangan yang tadi. Ini kita masih belum terlambat soalnya.

terus kita cari
terus kita cari ini
Sudah saya kirim foto-fotonya, Pak.
terima kasih banyak ya pak ya
Silahkan tulis.
Bapak mau berapa?
bapak mau berapa
bapak mau berapa
Saya nggak berani, Pak.
Banyak banget itu, Pak.
Gak apa-apa, ini tanda terima kasih saya ke Bapak Sodikin karena Bapak sudah membantu saya.
Terima kasih banyak, Pak.
Sama-sama. Nanti tinggal Bapak cairkan.
Ini mobilnya Elsa dulu.
Sekarang Elsa sudah tidak akan bisa berkelit lagi.
Pasti akan ditangkap.
Aku mau bicara sebentar.
Tadi aku sempat dengar.
Pembicaraan kamu ditelepon sama Nino.
Ada hubungannya dengan.
Kamu diam-diam pergi ke kantor Al kemarin.
Kamu kan yang pernah bilang.
Jangan ada kebohongan di pernikahan kita.
jangan ada kebohongan di pernikahan kita
apakah pernikah itu
apakah yang er sunday